Hujan deras yang mengguyur Gunung Semeru mengakibatkan lahar di daerah aliran sungai di sekitarnya.
Salah satunya di Sungai Bondeli, Lumajang, Senin pagi.
Hujan deras yang mengguyur puncak Gunung Semeru menyebabkan banjir lahar di sejumlah daerah aliran sungai di Kabupaten Lumajang.
Salah satunya di Sungai Bondeli, Kecamatan Candipuro, Kabupaten Lumajang.
Lahar dari Gunung Semeru yang mengandung material vulkanik berupa pasir dan batu menjadi potensi alam penambangan pasir di wilayah tersebut.
Meski demikian, derasnya banjir dapat merenggut korban jiwa penambang serta kendaraan penambang bisa terseret lahar.
Petugas Badan Penanggulangan Bencana Kabupaten Lumajang menghimbau penambang pasir untuk menghentikan aktivitas penambangan pasir dan batu saat hujan deras.
Untuk BPBD saat ini dengan cuaca ekstrim dan anomali cuaca seperti ini, BPBD mengimbau kepada seluruh penambang pasir yang berada di Besuksat.
Rejali, Curah Kobokan, supaya berhati-hati dan waspada.
Kalau hujan mulai turun, tolong jangan menambang.
Waspadai bahaya banjir dingin lahar Semeru.
Untuk itu BPBD menghimbau segenap atau seluruh penambang lebih berhati-hati dan waspada.
Tolong hindari pada saat musim hujan, hujan turun atau mendung, lekas geser.
Jangan dulu menambang.
Kita khawatirkan tiba-tiba terjadi lahar dingin Semeru.